Inilah upaya penyelamatan orang utan oleh tim gabungan BKSDA Palangkaraya dan tim medis.
Untuk melepaskan tali yang menjerat kaki si orang utan,
Petugas terpaksa menggunakan jaring dan obat bius untuk mempermudah evakuasi.
Setelah 3 jam lebih, akhirnya induk bersama anak orang utan berusia 3 tahun berhasil diselamatkan.
Hingga melepas tali yang menjerat di bagian kakinya.
Evakuasi orang utan yang terjadi pada 27 Juni lalu ini dilakukan.
Berkat laporan dari mahasiswa yang sedang melakukan penelitian.
Tak jauh di perkampungan warga di Desa Tumbang Mangkutup, Kabupaten Kapuas.
Belum diketahui penyebab kaki orang utan terjerat tali.
Namun petugas tetap berupaya menjaga populasi satwa dilindungi yang semakin punah.
Sudah bisa kami lepas tali yang menjerat di kakinya dan diperiksa oleh dokter hewan.
Kondisinya sehat, tidak ada luka yang serius, jadi langsung kita lepas liarkan.
Setelah dinyatakan sehat oleh tim medis, orang utan akhirnya kembali dilepasliarkan ke hutan.
Di kawasan Sungai Kapuas, Kabupaten Kapuas.